Ya, pemerintah dan DPR RI tengah membahas usulan biaya penyelenggaraan ibadah haji 1444 Hijriah atau tahun 2023 ini.
DPR meminta pemerintah untuk tidak memberatkan jamaah.
Hal ini menindaklanjuti usulan Kemenag terkait biaya haji yang mencapai 69 juta rupiah per jamaah.
Proporsi 70% biaya yang dibebankan ke jamaah dinilai terlalu tinggi dan masih bisa dikurangi.
Bahkan DPR dengan tegas mengatakan jika hanya 30% saja yang akan disubsidi,
Badan Pengelola Keuangan Haji atau BPKH lebih baik dibubarkan.
Dan untuk membahas terkait melambungnya ongkos haji tahun ini,
Sudah bersama kami lewat sambungan Zoom, Wakil Ketua Komisi 8 DPR RI Ace Hasan.
Selamat malam, Kang Aceh.
Selamat malam Mas Taufik, apa kabar?
Kami juga sebenarnya sudah mengundang perwakilan dari BPKH, namun sampai saat ini belum mendapatkan respon.
Terkait dengan ongkos haji ini, Kementerian Agama sudah menurunkan usulan biaya penyelenggaraan ibadah haji atau BPIH.
Dari 98,9 juta menjadi 96,4 juta.
Artinya usulan biaya haji ini turun sekitar 2,4 juta. Apakah ini sudah cukup, Kang Aceh?
Ya, kami masih belum melihat bahwa itu cukup ya.
Karena sebagaimana juga tadi kami rapat.
Dengan maskapai penerbangan Garuda.
Dari penurunan yang dilakukan oleh pemerintah dari 98 menjadi 90.
Itu masih belum termasuk di dalamnya adalah komponen dari biaya penerbangan.
Dari komponen biaya penerbangan pun.
Tadi ada sinyal dari pihak Garuda untuk menurunkan.
Yang asalnya pada awalnya.
Dalam usulan pemerintah kan 33,9 juta.
Tadi Garuda menyampaikan sebesar 33,4 juta.
Turun sedikit 500 ribu gitu ya.
Mudah mudahan nanti pada menjelang penentuan.
Ada perhitungan yang bisa dimungkinkan untuk mengalami penurunan lebih rendah lagi gitu.
Karena kami tadi menyisir.
Misalnya beberapa komponen dari biaya penerbangan seperti ground handling, kemudian mekanisme pembayaran yang menggunakan mekanisme uang dolar gitu ya.
Dan kemudian asumsi biaya aftur itu mudah-mudahan bisa diturunkan ya, sehingga biaya penerbangan relatif bisa sedikit dikurangi oleh Kementerian Agama. Yang tadi pada. Kalau ya, kalau Ya.
Kalau tadi disampaikan kan DPR mengusulkan kalau bisa sampai dengan 50.
Juta atau 55 juta rupiah per jamaah. Apakah ini masih memungkinkan nanti?
Ya, kita akan terus memperjuangkan supaya itu bisa dilakukan setelah kita melakukan penyisiran terhadap berbagai komponen untuk dilakukan efisiensi.
Setelah itu baru kemudian kita membahas tentang formula dari Bipihnya.
Kami barusan selesai rapat nih dengan BPKH.
Kami memberikan catatan kepada BPKH bahwa sebetulnya kalau komposisinya dengan.
Itu subsidi totalnya itu bisa mencapai 7,7 triliun.
Nah, kita tanya tadi kepada BPKH, ya ini sesungguhnya masih mungkin bisa kita lakukan sehingga formulasinya.
Tadi diwacanakan seperti itu.
Karena itu kami tadi minta kepada BPKH untuk menghitung kembali ya soal formulasi dari skema.
Maka dengan demikian ya, potensi ya, untuk terjadi pengurangan yang dibayarkan oleh jamaah itu.
Ini yang bikin jemaah kaget.
Selain kenaikan yang signifikan, kemudian limit waktu untuk pelunasan juga sangat singkat.
Apakah ini juga terkait dengan apa yang tadi Kang Aceh bilang, nilai investasi manfaat, kemudian juga BP?
Tadi? Ya, ini yang kami terus terang saja kami dalami tadi kepada BPKH.
Harusnya kan BPKH mempersiapkan satu formulasi yang memang jangan terlalu begitu drastis perubahannya.
Kan kita tidak mungkin juga misalnya yang asalnya apa.
Ditanggung 70 atau 69 ya oleh nilai manfaat, tapi sekarang begitu sangat berbeda 180 derajat dengan apa yang ditanggung oleh jamaah. Ya.
Nah, karena itu seharusnya ya kalau perubahan ya tentu harus sifatnya gradual gitu loh.
Jangan sampai kemudian membebankan kepada masyarakat.
Tadi saya sampaikan kepada BPK.
Tentu kita harus melihat ketersediaan dari nilai manfaat yang sekarang ini dikelola oleh BPKH.
Kalau misalnya BPKH tidak bisa menyediakan nilai manfaat yang sebesar-besarnya untuk jemaah haji.
Maka untuk apa ada lembaga BPKH gitu loh.
Serahkan aja seperti dulu waktu zamannya.
Pengelolaan keuangan haji dipegang oleh Kementerian Agama.
Karena kan tujuan adanya BPKH itu adalah memastikan agar dana haji itu bisa diinvestasikan sebesar-besarnya untuk jamaah haji.
Kalau misalnya tidak memiliki kemampuan untuk melakukan investasi sebesar besarnya untuk jamaah haji.
Untuk buat apa ada BPKH?
Karena tugas BPKH itu dua.
Pertama adalah bagaimana melakukan investasi.
Dan investasi itu tentu kita harapkan sebesar-besarnya untuk kepentingan masyarakat gitu ya.
Terutama untuk jemaah haji.
Yang kedua adalah dia menjadi bendahara dari keuangan haji.
Soal investasinya ini yang memang kita minta kepada BPKH untuk bisa dipastikan.
Bahwa nilai manfaatnya harus sebesar-besarnya untuk jemaah haji.
Seperti halnya telah dilalui pada 4-5 tahun ke belakang.
Di mana nilai manfaat yang dikontribusikan oleh BPKH ya cukup besar.
Kalau sekarang kemudian kecil, pertanyaannya kemudian lalu untuk apa ada BPKH gitu.
Ini perdebatan perdebatan ini yang muncul tadi kami ada dalam rapat gitu.
Apakah itu juga yang sama seperti disampaikan oleh rekan Anda Pak Marwan Dasopang yang mengatakan
Makanya itu juga yang jadi perdebatan, Mas Taufik ya.
Kalau itu ya cukup aja keuangan haji itu disimpan melalui mekanisme sukuk.
Cukup beli SBSN gitu ya.
Tapi kan dengan adanya BPKH tidak begitu.
Harusnya dari berbagai pengalaman-pengalaman yang juga dimiliki oleh negara negara lain soal keuangan haji ini.
Kita harapkan memiliki nilai manfaat yang cukup besar bagi kepentingan jamaah haji juga.
Nah, Badan Pengelola Keuangan Haji atau BPKH ini memperkirakan bahwa nilai manfaat dana haji ini bisa habis.
Apabila pemerintah tidak menaikkan porsi biaya perjalanan.
Ibadah haji atau BIPIH yang ditanggung oleh jemaah dari biaya penyelenggaraan ibadah haji tahun ini.
Tanggapan Anda seperti apa?
Ya sebetulnya enggak juga.
Kan tadi saya sampaikan, tadi kita baru rapat dengan BPKH.
BPKH menyampaikan sekarang nilai manfaat tahun berjalan saja itu sebesar hampir mendekati 10,2 triliun.
Sementara kalau proporsinya adalah
Jadi sebetulnya nggak tepat juga kalau dikatakan bahwa nilai manfaat ini akan terambil gitu.
Karena kita tahu juga pada tahun 2022, mohon maaf, tahun 2020, tahun 2021,
Nilai manfaatnya itu tidak terpakai.
Kenapa tidak terpakai?
Karena hajinya nggak jadi gitu.
Nah, kita tadi sampaikan kalau begitu ya kita bisa ambil dari apa namanya haji tahun nilai manfaat tahun 2020.
Termasuk nilai manfaat di tahun 2022.

Nilai manfaatnya waktu itu sebesar hampir mendekati 9 triliun.
Jadi saya kira kita walaupun itu tidak semuanya dipakai untuk pembiayaan haji tahun berjalan ya.
Itu dipergunakan juga untuk apa yang dikenal dengan istilah virtual account.
Mana setiap jamaah yang lama menunggu tersebut.
Sekitar 5 jutaan jemaah yang waiting list itu mendapatkan nilai manfaat yang didistribusikan kepada mereka juga.
Yang kita sebut sebagai virtual account.
Sehingga memang bagi masyarakat yang sudah melakukan setoran haji, ya.
Itu kalau dilihat sekarang ya di rekeningnya masing-masing selalu ada tambahan dana.
Walaupun dia belum berangkat gitu.
Misalnya bagi jamaah haji yang sudah daftar tahun 2000.
Masih menunggu sekitar 20 tahun.
Maka nanti setiap tahunnya akan ada dana virtual account ya.
Atau dana yang akan didistribusikan kepada seluruh jamaah.
Sehingga tidak lagi 25 juta.
Ada yang tiap tahun dapat 300 ribu, 400 ribu, atau berapa tergantung dari lamanya daftar tunggu gitu.
Kang Aceh, ekosistem perajian ini kan bukan hanya kegiatan sosial.
Tapi juga kegiatan usaha yang akan menghasilkan.
Keuntungan salah satunya lewat investasi, kemudian tadi memikirkan nilai manfaat.
Apakah ini juga salah satu alasan mengapa biaya atau ongkos haji menjadi lebih tinggi begitu?
Dan dibebankan kepada jemaah?
Ya, tentu kami juga mengundang para pakar ya.
Tadi siang kita juga mengundang ahli ekonomi, ekonom ya.
Yang mengerti tentang bagaimana situasi ekonomi global.
Yang terjadi di Arab Saudi.
Memang kita harus akui bahwa paradigma pengelolaan haji di Arab Saudi pun juga tidak lagi misalnya ditangani oleh muasasah.
Tetapi juga sudah ditangani oleh syarikah ya, jadi lebih profitable gitu lah.
Nah, karena itu ini pasti juga akan mempengaruhi terhadap pengelolaan.
Ada kenaikan apa namanya general service dan lain sebagainya.
Yang diberikan oleh pemerintah Arab Saudi dan pihak swasta Arab Saudi.
Nah, tentu ini semua kan telah kami pastikan di dalam kunjungan kami.
Kunjungan kerja kami ke Arab Saudi kemarin gitu ya.
Bahwa kami pun juga masih memiliki upaya untuk memangkas beberapa komponen komponen tertentu yang bisa dilakukan efisiensi.
Kemarin kita minta pemondokan gitu ya.
Nanti pemondokan juga akan kita sisir.
Tentu bagi daerah yang dekat dengan Masjidil Haram.
Dengan yang jauh dengan Masjidil Haram.
Itu nilai harganya, price-nya kan beda. Gitu.
Ini semua akan kita dalami gitu.
Yang tempatnya di Misfalah dengan tempatnya.
Misfalah itu dekat dengan Masjidil Haram.
Dengan Aziziyah yang agak jauh dari Masjidil Haram.
Kan pasti beda harganya.
Ini nanti akan coba kami sisir.
Berapa persen yang di Azizia, berapa persen yang di Zarawal.
Berapa persen yang di Mahbasjin.
Berapa persen yang di Misfalah.
Itu semua nanti akan kami sisir.
Sehingga setidaknya itu bisa memangkas sedikit banyak dari potensi efisiensi.

Jadi langkah langkah yang dilakukan oleh kami tentu ini bagian dari check and recheck ya.
Dari usulan yang disampaikan oleh Kementerian Agama.
Termasuk teman-teman tadi kemarin mewacanakan soal pengurangan durasi haji gitu ya.
Menjadi 30 hari begitu ya?
Hari menjadi 35 hari. Gitu. Tapi kan.
Tergantung dari pembicaraan antara pemerintah juga dengan pemerintah Arab Saudi.
Karena pengurangan hari itu pasti juga akan memiliki implikasi terhadap pembiayaan.
Yang makan harusnya gitu ya.
Selama di Mekah harusnya 75 kali kan bisa berkurang.
Iya, baik. Tetapi akan terhadap pembiayaan.
Pemerintah tentunya perlu melakukan formulasi kebijakan yang tepat.
Tidak hanya berkaitan dengan pembagian BPIH, namun juga investasi, kemudian efisiensi biaya.
Dan juga pengelolaan keuangan.
Dan pastinya tidak merugikan dan juga membebani jemaah yang akan beribadah di Tanah Suci.
Terima kasih Kang Ace Hasan, Wakil Ketua Komisi 8 DPR RI telah bergabung bersama kami di Prime News malam hari ini.
Selamat malam, Kang Aceh.